Padahal, setiap tahunnya PMI membutuhkan setidaknya 5 juta kantung darah untuk kebutuhan kesehatan dan kemanusiaan.
Di tahun 2020 di akhir bulan Maret memang kami sangat-sangat kekurangan.
Yang harusnya di tahun 2019 tuh kami bisa menyimpan untuk 4 hari.
Untuk saat ini kita hanya bisa 1 sampai 2 hari memenuhinya, kebutuhannya.
Sementara itu, Ketua Departemen Pulmonologi dan Kedokteran Respirasi FKUI RS Persahabatan
Dr. Agus Dwi Susanto mengatakan, pasien COVID-19 tidak disarankan untuk melakukan donor darah.
Bagi penyintas COVID-19, diberlakukan rentang waktu sebelum diperbolehkan mendonorkan darahnya.
Di dalam pedoman yang dikeluarkan oleh CDC maupun oleh European CDC.
Dikatakan bahwa selama dia masih aktif terkena COVID-19, maka tidak disarankan untuk memberikan donor.
Ada batas waktu 21 hari sampai 28 hari.
Di tengah pandemi COVID-19, masyarakat diharapkan tidak ragu untuk melakukan donor darah.
Namun dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Hal tersebut untuk meminimalisir penyebaran COVID-19 sekaligus mendukung terpenuhinya kebutuhan kantong darah. Tim Liputan.